Ribuan kendaraan memadati ruas jalan tol Cipali dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Kepadatan terlihat di kilometer 79 wilayah Purwakarta, Jawa Barat pada Selasa pagi.
Selain tingginya volume kendaraan, kepadatan lalu lintas juga disebabkan
Banyaknya pengendara yang berhenti di bahu jalan untuk beristirahat.
Polisi telah memberlakukan kontraflow untuk mengurai kemacetan di Jalan Tol Cipali.
Sementara itu, pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2 dari arah Jakarta.
Juga masih terlihat melintasi kota Karawang di jalur arteri Karawang Selasa pagi.
Salah satunya Sugiarto yang memilih mudik bersama keluarga menggunakan beca motor.
Agar bisa mengangkut barang-barang dengan leluasa.
Sementara itu pada Senin siang, pemudik yang akan pulang kampung ke wilayah Jawa Barat.
Terlihat ramai di Terminal Induk Kota Bekasi.
Mereka memilih pulang kampung seusai sholat Id agar tidak terjebak kemacetan.
Ya, kalau misalkan dari Hamin Lebaran ini pastinya sangat macet gitu ya, dan terpantau juga di ruas jalan itu sangat macet. Makanya kita mudik di hari H untuk menghindari macet. Jadi tujuan.
Untuk mengantisipasi penumpukan, koordinator perusahaan otobus menyiapkan 276 bus.
Dengan tujuan Sumedang, Bandung, Garut, Kuningan, Majalengka, Sukabumi, dan Tasikmalaya.
Penumpang sekitar 80%, khususnya yang masih wilayah lokal Jawa Barat.
Tadi pun sudah terhitung sama kami dari tadi kami awal sengaja pemberangkatan setelah sholat Id.
Itu rata-rata hampir 30 sampai 40 orang per mobilnya, per unitnya. Sejak
April hingga Selasa ini sudah lebih dari 15.000 orang yang mudik ke sejumlah tujuan di Jawa Barat.
Mulyadi memprediksi pemudik akan terus memenuhi Terminal Induk Kota Bekasi hingga Rabu.
Tim Liputan CNN Indonesia.